Ya udah, sebelum raksasa-raksasa itu benar-benar mengambil anak-anak Simbo itu.
Simbo buru-buru suruh anak-anak Simbo itu pergi ke Gunung Kalimaya.
Terima kasih, burung.
Di mana sih?
Aja sih kita cariin tahu.
Ke mana-mana kok ada di sini.
Nih, dapat banyak kayu bakarnya. Nih.
Kalian emang anak yang pinter, anak yang baik.
Makasih ya, Mpok.
Bisa membantu Mbok.
Itu kan udah kewajiban kita semua membantu Boy.
Sekarang kita pulang aja yuk.
Wah, banyak kan kayunya?
Kalian jaga rumah ya.
Mbok mau jual kayu bakar.
Udah, Mbok, biar kita aja yang jualin kayu bakar ini.
Sahabat kemundrakan, Bo.
Eh, Kak Mas.
Temen panca nyuci baju.
Ketimun Mas.
Timun Soma sama Timun Bedu.
Beres-beres ini ya.
Eh, cari sapunya.
Kita masak-masak di dalam yuk.
Mbok, kita masak-masak ya.
Iya, Timun Mas.
Terima kasih ya Allah.
Iya.
Mau beli kayu bakar kita gak?
Aduh, masih ada di belakang. Besok aja ya.
Oh, ya udah nggak apa-apa kok.
Kami permisi dulu ya, Pak Bu.
Wah, bahagia banget ya Mbok Rondo itu.
Udah punya anak banyak, baik-baik, rajin-rajin lagi.
Kamu ambil garam di meja ya.
ini pak rondo
ada daugah cicitin belum kak
Udah dicicipin belum, Kak?
Anak-anak semua, sekarang kalian pergi ke Gunung Kalimaya ya. Sampai di sana.
Cari Aki Kalimaya. Ini demi keselamatan kalian. Jangan nangis, sayang. Hati-hati di sana, Timun Mas.
Jaga yang baik-baik ya.
Ibu pacak banget.
Jangan nangis, sayang.
Harimaunya udah kecapean.
Buju bunda dah capek banget.

Gimana caranya kasih informasi?